Ya, segala upaya seperti penertiban bangunan di permukiman dilakukan untuk terpenuhinya angka tersebut.
Walaupun mendapatkan reaksi pro dan kontra atas kegiatan penertiban.
Namun pemerintah Provinsi DKI Jakarta terus melakukan pembongkaran bangunan.
Terutama yang berada di pinggir sungai maupun lokasi tidak memiliki izin tinggal.
Data terbaru dari Dinas Pertamanan dan Pemakaman DKI Jakarta.
Berdasarkan Peraturan Daerah Provinsi DKI Jakarta Nomor 1 Tahun 2020.
Tentang Rencana Tata Ruang Wilayah tahun 2013.
Hal itu dikarenakan.
Dikarenakan dari tahun ke tahun ruang terbuka hijau terus menyusut.
Hal ini membuat pemerintah Kota Jakarta terus berupaya mengembalikan fungsi kota.
Dan juga memenuhi target ruang terbuka hijau.
Menurut data dari Lembaga Bantuan Hukum Jakarta,
Pada 2017, setidaknya pemerintah provinsi telah memiliki 507 program penertiban.
Di wilayah DKI Jakarta dengan anggaran lebih dari 22 miliar rupiah.
Muhammad Rifqi, CNN Indonesia.